Upaya penggusuran penghuni permukiman Tangkis Seribu di daerah Batu Ampar, Batam, Kepulauan Riau, Rabu pagi berlangsung ricuh.
Kedatangan polisi disambut lemparan batu, tembakan anak panah, dan bom molotov.
Seorang anggota Brimob Polda Kepulauan Riau terkena tembakan anak panah.
Selain itu, seorang anggota Sabara Polresta Balerang dan seorang personel Satpol PP juga terluka akibat terkena lemparan batu dan percikan api bom molotov.
Kapolresta Barelang Batam, Kombes Nugroho Tri Nuryanto menyebut 14 orang diduga provokator ditangkap polisi.
Kapolresta pun mengklaim penertiban dilakukan menyusul putusan pengadilan yang menetapkan lahan seluas 7 hektar ini dimiliki PT Batamas.
Sebelum penggusuran, penghuni sudah 3 kali diberi peringatan.
Dari 500 kepala keluarga, 50 kepala keluarga menolak digusur.
Dari sosialisasi termasuk ganti rugi. Ya.
Atau tali asih kepada warga masyarakat sini, semuanya ada 500 KK ya.
Ini sudah menerima, ya, sudah menerima untuk proses ganti rugi atau tali asih, termasuk dari PT Batamas menyiapkan yaitu relokasi lahan.
Lahan untuk mereka ini yang akan kita tentukan ini atau kita relokasi ini.
Ada di Bengkong ini sudah ada.
Polisi pun menyita sejumlah senjata dari tangan warga.
Hingga Rabu sore, polisi masih memeriksa sejumlah warga.
Fernando Sirait, Batam, Kepulauan Riau.